KPK meminta kepastian kepada Kementerian Keuangan perihal alih status pegawai KPK menjadi ASN.
Kemenkeu akan membayarkan hak keuangan pegawai KPK selama masa transisi.
Sambil menunggu aturan baru terkait alih status menjadi ASN.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menyambangi Kementerian Keuangan pada Selasa siang.
Kunjungan KPK kali ini adalah untuk memastikan hak keuangan dan status pegawai KPK pada masa transisi 2 tahun.
Sembari menunggu aturan baru terkait perubahan pegawai menjadi ASN.
Alih status pegawai KPK menjadi ASN.
Tentu ini harus diatur dengan peraturan pemerintah.
Dan juga harus ditindaklanjuti dengan ketentuan hak keuangan dan fasilitas pegawai.
Alhamdulillah sudah mendapat penjelasan dari Menteri Keuangan, ini sedang berproses.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan,
Sesuai mekanisme internal KPK, gaji pokok, tunjangan bulanan dan tahunan.
Akan tetap dibayar seperti yang selama ini dijalankan.
Kemenkeu juga akan berkoordinasi dengan Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara.
Terkait kebijakan perubahan alih status pegawai ASN itu.
Dan dalam transisi 2 tahun sesuai dengan arahan Presiden.
Bahwa tidak boleh ada pengurangan hak keuangan dari pegawai.
Sehingga dalam 2 tahun sebelum sampai kemudian adanya peraturan baru.
Kita akan membayarkan secara penuh sesuai dengan apa yang telah mereka terima.
Nanti di dalam perubahan menjadi status ASN sesuai dengan undang-undang.
Kita juga perlu akan bicarakan melalui pembahasan dengan berbagai institusi.
Kemenkeu dan KPK juga membahas hak keuangan Dewan Pengawas.
Sehingga organ baru KPK tersebut bisa berfungsi sesuai amanat yang diberikan kepada Dewan Pengawas KPK.
Selain itu, KPK dan Kemenko juga membahas fokus strategi nasional.
Terkait pencegahan korupsi dan penegakan hukum dalam reformasi birokrasi.